Penggunaan plastik yang masif menjadi momok di berbagai negara karena merusak lingkungan.
Salah satu perusahaan minuman asal Amerika Serikat menunjukkan kontribusinya mengatasi hal tersebut.
Melalui sistem World Without Waste atau Dunia Tanpa Sampah.
Sistem ini fokus pada siklus hidup plastik seluruh kemasan melalui strategi Design, Collect, and Partnership.
Penggunaan plastik ini telah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari.
Kebiasaan ini kini menjadi masalah lingkungan karena rusaknya biota dan ekosistem laut.
Melihat kondisi ini, di awal tahun 2018, The Coca-Cola Company berkomitmen untuk turut aktif mengatasi masalah sampah.
Dalam program ini, Coca-Cola mempunyai tiga strategi, yaitu desain, collect atau pengumpulan dan daur ulang,
Serta kerjasama dan mendukung konsep sirkular ekonomi.
Melalui investasi multitahun dan dana jutaan dolar.
Melalui acara tahunan berskala internasional Our Ocean Conference 2018 yang diadakan di Nusa Dua, Bali.
Coca-Cola mengumumkan kembali visi dan komitmennya di depan semua pemangku kepentingan.
Untuk mengatasi masalah sampah plastik.
The Coca-Cola Company is excited to launch our World Without Waste.
Program. This is our new approach to sustainable packaging.
We've been engaged on sustainable packaging for years and years, but we've recently
Launched this new commitment to drive progress around packaging design.

That we put in the marketplace by 2030.
We also have goals around partnership and collaboration.
We realize that we
Can lead and need to lead and set.

Alone. So we need to partner with industry peers and competitors.
As well as other industry are.
Supplier and customer partners, NGO stakeholders.
Groups, community.
Organizations and governments.
Hal tersebut senada dengan yang disampaikan Presiden Republik Indonesia, Joko Widodo.
Yang membuka OOC 2018 di Bali.
Satu negara tidak dapat menangani tantangan yang kita hadapi.
Satu negara tidak dapat mengoptimalkan manfaat laut bagi masyarakat dunia.
Pemerintah saja tidak mungkin menyelesaikan semuanya.
Oleh karena itu diperlukan kerjasama.
Semua kerjasama global untuk mencapai
Menjawab masalah tersebut,
The Coca-Cola Company juga terlibat dalam gerakan bersih sampah di laut.
Mengubah sampah plastik menjadi barang berguna.
Seperti kursi, tas, dan baju.
The Coca-Cola Company menekankan upaya ini merupakan bagian dari strategi perusahaan.
Untuk terus tumbuh dengan integritas tinggi.
Juga untuk menjadi perusahaan minuman yang berkembang dengan cara benar.
Dan mewujudkan bisnis sehat perlu hidup.
Dan beroperasi di lingkungan dan komunitas sehat.
Novanaya Antaka, Jakarta.